Panduan pencegahan dan pengendalian COVID-19 di tempat kerja, perkantoran dan industri dalam mendukung keberlangsungan usaha pada situasi pandemi. Tidak berlangsung lama, pemerintah juga merilis surat edaran protokol pencegahan penularan COVID-19 di sektor jasa, perdagangan, dan area publik.
Yang di dalamnya tercantum syarat-syarat yang harus dipenuhi dunia usaha agar dapat beroperasi saat PSBB. Ketua Umum Ikatan Dokter Indonesia Daeng M. Fakih berpendapat,
Sebelum pelaksanaan new normal, sebaiknya pemerintah mempertimbangkan data.
Bahwa saat ini infeksi COVID-19 masih berlangsung.
Kemudian yang tidak kalah pentingnya, kita harus dalam menerapkan new normal ini.
Harus melakukan penyaringan apa kriteria dan apa indikatornya.
Kapan new normal ini dilakukan oleh kita semua?
Tentunya new normal tidak bisa kita lakukan pada suasana infeksi yang begitu tinggi.
Menurut Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia Harif Fadilah,
Saat ini Indonesia belum tepat menerapkan skenario new normal.
Karena kurang persiapan di lapangan.
Saya kira belum saatnya untuk hari ini ya kita lakukan.
Oleh karena itu perlu persiapan-persiapan di semua sektor.
Jadi kalau itu sudah mulai persiapan, mungkin penerapan ini secara bertahap.
Harus diskenariokan gitu, bukan hari ini kita lakukan.
Arief menyarankan kondisi kebiasaan baru saat pandemi COVID-19.
Baru bisa diterapkan apabila kurva jumlah infeksi sudah melandai.
Kesadaran masyarakat terhadap resiko penularan juga harus dibarengi penerapan ketat.
Protokol kesehatan di lingkungan tempat tinggal, lingkungan kerja, serta fasilitas umum.
Jadi perilaku baru yang
Kita harus lakukan menjadi kepatuhan yang kita lakukan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Karena itu hanya kita yang bisa melindungi kita sendiri, bukan pemerintah.
Pemerintah hanya bisa membantu.
Pandu menambahkan kurangnya pengawasan dan evaluasi saat PSBB dapat menjadi titik lemah.
Yang harus diperbaiki sebelum pelaksanaan new normal.
Untuk mencegah munculnya gelombang kedua wabah COVID-19 di tanah air.
Tim Liputan, Jakarta.